Anda masih bersama CNN Indonesia Business.
Anda yang sedang membutuhkan jasa tukang ledeng, teknisi penyejuk udara,
Ataupun pekerja untuk membetulkan atap rumah yang bocor.
Tak perlu lagi mengalami kesulitan.
Dengan adanya aplikasi penyedia jasa yang satu ini,
Anda dapat memenuhi kebutuhan layanan yang diinginkan.
Hanya dengan beberapa sentuhan jari.
Klik Tukang adalah aplikasi pada telepon seluler pintar.
Yang menyediakan jasa teknisi atau tukang.
Untuk kebutuhan reparasi di rumah Anda.
Lewat aplikasi ini, Anda dapat dengan mudah mendatangkan teknisi.
Untuk memperbaiki peralatan ataupun bagian rumah yang rusak.
Oke, Mbak Astrid boleh cerita sedikit nggak, Mbak?
Apa sih inspirasi dari Mbak Astrid?
Juga pekerja kantoran mendirikan aplikasi Klik Tukang ini?
Inspirasi saya sih sebenarnya pendirian Klik Tukang ini.
Berdasarkan dari pengalaman pribadi.
Waktu itu ceritanya di sekitar Lebaran 2015.
Saya lagi duduk-duduk aja sih di ruang tamu saya.
Dan kebetulan AC-nya kurang dingin.
Dan saya juga bingung mau cari ke mana.
Lalu kebetulan suami saya yang juga adalah CTO di company ini.
Memang bergerak di bidang IT.
Lalu saya usulkan ke dia.
Yuk, gimana kalau kita bikin aplikasi nih?
Yang bisa menghubungkan antara tukang dengan pelanggan gitu.
Kan enak kalau bisa cari tukang online cepat dan banyak pilihan gitu.
Ngobrollah kita dengan beberapa teman gitu.
Dan karena kebetulan kita
Saya dan teman saya yang akhirnya menjadi partner di perusahaan ini kan.
Kita bergerak di bidang research.
Dan kita juga menemukan potensi pasar yang besar di bisnis ini.
Ya sudah, kita.
Membuat aplikasi itu.
Dan mulailah bisnis ini.
Oke, berarti aplikasi ini dibangun berdasarkan mitra bisnis sesama teman juga ya?
Bisa di-share nggak, Mbak?
Berapa sih, Mbak, modal awal?
Dari bisnis ini gitu?
Kalau modal awal sih masih undisclosed sih.
Namanya juga startup ya.
Pastinya sih nggak terlalu besar-besar sekali sih.
Karena setelah itu kan kita
Seperti layaknya startup yang lain.
Kebanyakan mencari investment gitu.
Atau ya perusahaan-perusahaan yang mau mendanai gitu sih.
Jadi ini dari modal pribadi aja dulunya.
Dan untuk jumlah tukang dari Klik Tukang ini sekarang ada berapa?
Sekarang udah ada sekitar 500.
Untuk keahlian apa saja itu?
Kita kan ada 12 layanan ya.
Jadi ada yang tukang AC, tukang listrik, plumbing.
Terus untuk perkakas rumah tangga, home appliances.
Ada juga untuk kunci.
Dan yang untuk sipil tuh kayak small home renovation.
Lalu juga misalnya kusen.
Terus udah gitu tuh pengecatan.
Las dan ya sebagainya deh.
Memang untuk rumah ya.
Karena kuli tukang memang untuk rumah.
Mitra kerjasama yang dilakukan oleh tukang-tukang.
Dengan Klik Tukang sendiri itu seperti apa?
Pembagian upahnya dan segala macamnya.
Oh, kita sih sifatnya kemitraan ya.
Jadi para tukang yang bermitra dengan kita.
Memang bukan staff kita.
Jadi sistemnya adalah kita.
Mengajak mereka untuk bergabung dengan Klik Tukang.
Untuk mendapatkan order-order dari customer gitu.
Jadi nanti order dari customer kita lempar ke mereka.
Setelah itu mereka up to 5 tukang akan mem-bid order customer itu gitu.
Dan revenue model kita memang dari kombinasi booking fee.
Serta booking fee dan sedikit komisi untuk beberapa service kategori.
Dan untuk berapa, dan untuk fee-nya sendiri dari tukang-tukang sendiri ya Mbak ya.
Itu berapa persen pembagiannya?
Kalau pembagian sih itu tergantung dari setiap service kategorinya sih ya.
Jadi tergantung service kategorinya itu.
Jadi misalnya untuk AC kita hanya charge booking fee.
Tapi kalau misalnya untuk yang sipil kita ada komisi sih.
Tapi nggak terlalu besar sih.
Omset yang diperoleh dapat dihitung dari jumlah pesanan yang masuk.
Sejak dirilis pada Juli 2016.
Klik Tukang rata-rata menerima 2.000 pesanan per bulan.
Tukang yang tersedia.
Mayoritas menerima permintaan reparasi penyejuk udara dan perbaikan atap rumah.
Ya, jadi kalau untuk omset ya mungkin bisa dikalikan saja.
Kalau misalnya contohnya pekerjaan sipil itu kan untuk jasanya saja kan sekitar

kalau untuk yang aac dan misalnya untuk yang sipil
Kalau untuk yang AC.
Dan misalnya.
Plumbing, listrik dan sebagainya itu bervariasi sih, tergantung harga dari tukang tersebut.

Teknisi yang direkrut Klik Tukang adalah yang berpengalaman sesuai dengan keahliannya.
Hal ini dilakukan untuk menjamin hasil kinerja teknisi agar tidak mengecewakan pelanggan.
Untuk sistem kerjanya di Klik Tukang ini bagaimana, Mas? Lalu
Untuk sistem bagi hasilnya itu seperti apa?
Dari upah apa itu asli pekerjaan.
Dan sistem pekerjaannya kita dari Klik Tukang itu borong.
Jadi kita ukur dulu, kita sesuai.
Dari owner.
Gimana enaknya kita ikutin aja apa minta dari borongan Persjasa.
Apa plus materialnya itu semua.
Biasanya ada puncak pesanan nih untuk kerjaannya Mas Teguh sendiri?
Pada bulan-bulan tertentu ada nggak?
Enggak, itu kita itu ngendel kerjaan cuma dari kliknya aja.
Tapi kalau semuanya untuk order di luar klik.
Mungkin dari lengganan-lengganan kita aja.
Kisaran biasa yang didapat berapa tuh, Mas?
Untuk selama ini per bulannya atau plus per Per satu borongan proyek. Per satu borongan proyek? Ya.
Itu nggak tentu, Bu.
Owner ada keluhannya kalau semuanya misal pengecatan ya.
Itu satu ruangan, itu kita jatuhnya per meter aja tuh.
Jadi kalau semuanya plus jasa, plus material.
Itu kalau satu ruang itu dihitung.
Per meternya itu kena berapa gitu.
Nanti jatuhnya cuman meteran gitu ya?
Kira-kira berapaan sih, Mas, biasanya kayak gitu-gitu itu?
2,5, 2.500.000-an ya.
Baru satu kamar, tinggal ukurannya kita ngikutin ukuran kalau.
Pada masa mendatang.
Klik Tukang akan menambah fitur layanan jasa reparasi.
Selain itu, aplikasi yang baru dapat diakses di Jakarta ini.
Siap merambah 5 kota besar di Indonesia.
Inesa Yuniza, Jakarta.